Pulang kampung bersama keluarga besar membuat banyak warga Surabaya memilih menyewa mobil.
Menurut calon pemudik, mobil sewaan cocok untuk bepergian ke berbagai tujuan.
Jayak Sudarmaji misalnya berencana mudik ke lebih dari satu kota.
Satu lebih praktis, yang kedua keluarga saya ini keluarga besar.
Banyak lah istilahnya itu banyak orang.
Jadi kalau pakai akomodasi lain itu seperti kereta atau bis itu biayanya lebih banyak juga sih.
Ada beberapa jenis paket penyewaan mobil.
Di penyewaan mobil MyTrans misalnya, ada paket sewa mobil dengan pengemudi.
Ada juga paket lepas kunci atau tanpa pengemudi.
Harga sewa variatif tergantung lama sewa dan tujuan perjalanan.
Secara umum, kisaran harga antara 500 ribu sampai 15 juta rupiah.
Asperda, Organisasi Pengusaha.
kedua kota yang menggunakan kart daerah jawa timur mengatakan
Kenaikan ini berlaku mulai 21 sampai 30 April 2022.
Wakil Ketua DPD Asparda Jatim Sindu Bayu mengatakan,
Meski harga naik, pemesanan tinggi.
Hal ini tak lepas dari pencabutan PPKM dan pelonggaran yang diterapkan pemerintah.
Kita unitnya hampir semua sudah mau habis semua, Mas.
Jadi ya kami alhamdulillah di tahun ini kami bersyukur bisa mengalami peningkatan order.
Mobil yang disewa untuk mudik akan menempuh berbagai tujuan di Jawa Timur.
Seperti Tulung Agung, Tuban, Kediri, Gresik, dan Lamongan.
Ada juga penyewa dengan tujuan keluar Jawa Timur, yaitu ke Jawa Tengah, Yogyakarta, Jakarta, dan Jawa Barat.
Jelang mudik Lebaran, sejumlah calon penumpang di Bandung, Jawa Barat rela membeli tiket di atas harga normal.
Hal itu karena sejumlah transportasi umum melakukan penyesuaian tarif, salah satunya jasa travel di kota Bandung ini misalnya.
Travel yang melayani keberangkatan dari Bandung menuju sejumlah daerah di selatan, Jawa Barat, dan Jawa Tengah ini mulai menaikkan tarif pada 15 April sebesar Rp35.000 dari tarif sebelumnya.
Kemudian tarif akan kembali naik dua kali lipat mulai 19 hingga 23 April yang tarifnya mencapai Rp345.000.
Meski demikian, tingkat keterisian kursi penumpang.
Sudah mencapai 50% 2 pekan jelang Lebaran.
Tingginya tingkat keterisian kursi yang akan mudik juga terjadi pada moda transportasi bus.
Salah satu perusahaan otobus di Terminal Cicahem ini misalnya.
Mulai 18 April mendatang, kursi yang sudah terisi pemudik sudah mencapai 90%.
Sejumlah calon pemudik mengaku tidak masalah dengan adanya kenaikan tarif di musim mudik Lebaran.
Apalah, udah musimnya ya. Biasanya ada tuslah gitu.
Katanya 17. Iya.
Waktu itu masih 150-an.
Kenaikan tarif angkutan penumpang ini dihitung berdasarkan jarak perjalanan.
Hal itu berdasarkan surat keputusan Gubernur Jawa Barat tentang tarif batas atas dan bawah antar kota dalam provinsi untuk kelas ekonomi.
Diberitahukan sebelum calon penumpang itu naik.
Jadi ini loh ada kenaikan gini-gini.
Itu yang harus disampaikan dari tiap-tiap operator ke masyarakat.
Dan masyarakat juga ya mohon pengertiannya.
Karena kebetulan yang diatur itu memang hanya tarif angkutan yang kelas ekonomi.
Pada Lebaran 2023, pemerintah memprediksi ada sekitar 123 juta orang yang akan melakukan mudik.
Sekitar 18% masyarakat memilih mudik menggunakan transportasi bus.
Tim Liputan CNN Indonesia.